Selamat malam, sidang adjudikasi penyelesaian sengketa pemilu antara politikus Partai Gerindra Muhammad Taufik dengan KPU DKI Jakarta digelar pada Jumat pagi di kantor Bawaslu DKI Jakarta.
Direktur Eksekutif Perludem Titi Anggraini menjadi salah satu saksi ahli yang dihadirkan oleh Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta.
Dalam kesaksiannya, Titi menyatakan KPU DKI sudah taat dalam menjalankan peraturan KPU PKPU nomor 20 tahun 2018 terkait larangan mantan narapidana koruptor untuk mencalonkan diri pada pemilihan legislatif.
Selama PKPU belum dicabut oleh Mahkamah Agung, maka KPU Provinsi harus menaati peraturan tersebut.
Titi mengatakan forum adjudikasi tidak boleh membahas keabsahan peraturan KPU.
Sidang adjudikasi haruslah berfokus membahas ketaatan dan kepatuhan KPU DKI Jakarta dalam penyelenggaraan pemilu.
Betul. Jadi pihak-pihak yang tidak setuju dengan norma yang meminta partai politik tidak menyertakan tiga mantan napi kejahatan khusus tadi, itu hanya bisa melalui dua mekanisme.
Yang pertama, datang ke Mahkamah Agung meminta peraturan KPU tersebut dibatalkan, atau
Yang kedua, ke Mahkamah Konstitusi meminta tafsir bahwa pasal 240 dan pasal 241 itu dimaknai bahwa harus juga mengakomodir tiga mantan napi tadi.
Nah, selama putusan pengadilan tidak ada yang menyatakan sebaliknya, dalam hal ini Mahkamah Konstitusi atau Mahkamah Agung, maka Bawaslu tidak boleh mengabaikan peraturan KPU nomor 20 tahun 2018.
Sementara kuasa hukum politikus Partai Gerindra Muhammad Taufik Yupen Hadi menampik pernyataan saksi ahli Titi Anggraini dalam sidang adjudikasi.
Aturan yang tercantum dalam PKPU dinilai berisi norma yang mencabut hak pilih seseorang.
Sebenarnya ya, kalau menurut saya, ini pandangan saya pribadi, fakta integritas itu adalah tricky.
Ya kan? Nah, trikinya itu mereka tidak punya kewenangan untuk membuat norma baru.
Bahwa ex napi korupsi itu tidak ada cantelannya di Undang-Undang.
Nomor 7 2017 tidak ada aturan yang melarang.
Nah, bagaimana cara mereka mengatur? Mereka memaksakan kepada setiap parpol untuk menandatangani fakta integritas.
Lebih lanjut, Yupen menyatakan Bawaslu harus mengambil keputusan terkait adanya norma baru dalam PKPU nomor 20 tahun 2018.
Selama ini Mahkamah Agung dianggap lengah dan tidak dapat bertindak cepat ketika seluruh pihak telah mengajukan judicial review.
Vinanda Rahma, Jakarta. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah.